Meluasnya peredaran vaksin palsu di tanah air membuat petugas gabungan di Kabupaten Situbondo.
Gencar melakukan sidak peredaran vaksin palsu di sejumlah rumah sakit dan puskesmas.
Meski tidak menemukan vaksin palsu, petugas menemukan sisa botol vaksin yang habis digunakan namun belum dimusnahkan.
Petugas kepolisian bersama Dinas Kesehatan setempat langsung memeriksa ruang penyimpanan vaksin di sejumlah rumah sakit dan puskesmas di Situbondo.
Sidak ini dilakukan menyusul beredarnya vaksin palsu hingga meluas ke wilayah Jawa Timur.
Di RSUD Abdurrahim, petugas menemukan satu sisa botol vaksin yang belum dimusnahkan.
Botol itu langsung diperiksa mulai dari nomor register produk hingga daftar register selama 6 bulan terakhir.
Petugas juga meminta botol sisa vaksin segera dimusnahkan agar tidak disalahgunakan.
Kita lihat dokumen resminya, pembeliannya, kemudian distribusinya.
Pengeluarannya tentunya sudah kita pantau sampai saat ini belum ada yang palsu.
Sementara jumlah orang tua pasien balita berharap agar pengelola rumah sakit lebih cermat memberi vaksin pada pasien.
Apalagi saat ini Kabupaten Situbondo sekitar 8.000 balita memasuki masa wajib vaksin.
Ya khawatir, Pak. Tapi saya sudah nanya ke bidan yang tempat.
Apa katanya? Katanya asli katanya.
Dijamin asli katanya.
Berapa kali, Bu, diimunisasi? Ya sampai campak sudah. Sampai campak.
Untuk mengantisipasi penyebaran vaksin palsu, polisi bersama Dinas Kesehatan setempat akan meningkatkan pengawasan pada sejumlah rumah sakit.
Terutama pada proses pembuangan limbah-limbah sisa medis yang rawan disalahgunakan.